Kita beralih ke informasi lain, Komisi Pemilihan Umum KPU menggelar rapat perdana dengan panelis debat calon presiden dan calon wakil presiden.
Dari 8 panelis yang telah diumumkan, KPU mencoret dua nama panelis.
Dari 8 nama panelis yang telah diumumkan KPU sebelumnya, KPU mencoret dua nama.
Yakni Koordinator Indonesian Corruption Watch ICW Adnan Topan Husodo dan mantan Ketua KPK Bambang Widjojanto.
Ketua KPU Arief Budiman menyatakan berkurangnya nama panelis berdasarkan pada kesepakatan kedua tim sukses pasangan calon.
Kita memutuskan hanya ada 6 panelis, ya. Setelah kita tadi malam bersepakat bersama-sama, membahas bersama-sama dengan ada Bawaslu, ada tim paslon 01 dan 02. Hari ini ada Pak Taufan Damanik, Ketua Komnas HAM, kemudian Margarito Kamis, kemudian Prof. Bagir Manan, kemudian Ibu Bivitri Susanti, kemudian Prof. Hikmahanto Juwana, dan Bapak Agus Rahardjo, Ketua KPK.
Bukan dicopot.
Paslon bersepakat, dah jumlah panelisnya dikurangi.
Maka 01 mengurangi satu panelis dan 02 juga mengurangi satu panelis.
Sudah ada Ruli Kurniawan di gedung KPU Jakarta.
Ruli, apa informasi terkait dengan rapat perdana KPU dengan tim panelis?
Apakah sudah ada kesepakatan mengenai hal ini?
Selamat sore Yuda, memang sehingga saat ini ke-6 orang panelis masih terus berembuk.
Untuk bisa dikatakan memformulasikan atau merumuskan pertanyaan-pertanyaan.
Yang nanti akan diberikan kepada kedua pasang capres dan cawapres.
Untuk materi debat pada tanggal 17 Januari mendatang.
Adapun nanti ke-6 orang panelis ini mereka akan merumuskan ada 20 pertanyaan di sana.
Nanti skema teknisnya akan diberikan adalah.
Di mana nanti pertanyaan-pertanyaan tersebut akan disampaikan terlebih dahulu kepada kedua pasang calon presiden.
Wakil Presiden ini sebelum hari debat rencananya.
Dua pertanyaan ini akan diberikan pada tanggal 10 Januari 2019.
Dan memang kalau kita melihat sekarang bagaimana kondisi di dalam ruang sidang.
Memang dilaksanakan secara tertutup.
Saya pun juga masih belum mengetahui apakah sudah ada pertanyaan-pertanyaan yang sudah dirumuskan.
Sudah berapa yang sudah berhasil dirumuskan.
Dan bagaimana situasi situasinya memang masih belum bisa diceritakan lebih dalam lagi.
Karena memang dilakukan secara tertutup dari keenam orang panel tersebut.
Di mana perwakilan dari KPU juga masih berada di sana.
Namun komisioner yang tadi pagi sudah ada di sini.
Nampaknya sudah bertolak ke gedung KPU Jakarta.
Menerangkan sedikit bagaimana nanti skema jalannya debat pada tanggal 17 Januari mendatang.
Dari 20 pertanyaan tersebut,
Setiap pasangan capres dan cawapres akan menerima tiga pertanyaan secara diundi ataupun dikocok.
Nanti akan dibawakan oleh moderator pada saat debat berlangsung.
Di mana tiap segmen mereka akan menarik satu pertanyaan.
Yang sudah diberitahukan sebelumnya oleh panelis pada debat tahap pertama.
Yang akan bisa dikatakan membahas mengenai masalah hukum, HAM, dan juga korupsi.
Keenam panelis masih terus berada di ruang meeting.
Bisa dikatakan seperti itu.
Untuk terus membahasnya seperti apa nanti kemudian.
Ya, Ruli, tadi Anda katakan dari tim panelis maupun KPU.
Sedang membahas pertanyaan-pertanyaan yang akan diajukan.
Ada 20 lebih kurang pertanyaan yang akan diajukan pada tanggal 17 Januari mendatang.
Lalu yang jadi pertanyaan.
Mengapa pertanyaan ini diberikan terlebih dahulu kepada panelis?
Sehingga mereka punya cukup waktu untuk memberikan jawaban.
Apakah ini bagian dari membantu mereka untuk memberikan jawaban yang lugas?
Yang taktis, yang strategis.
Sehingga tidak banyak membuang waktu pada saat mereka melakukan live debat capres-cawapres pada Januari mendatang.
Yuda, benar sekali memang ini cukup pada debat kali ini.
Cukup berbeda dibandingkan debat-debat calon presiden dan wakil presiden pada pemilu-pemilu sebelumnya.
Di mana pemilu sebelumnya.
Pertanyaan dari panelis ini baru akan diberitahukan.
Ditanyakan on the spot ketika debat berlangsung.
Namun pada tahun ini cukup berbeda.
Di mana KPU akhirnya memikirkan bahwa lebih baik.
Bisa dikatakan seperti itu.
Bahwa pertanyaan akan disampaikan terlebih dahulu beberapa hari sebelum debat berlangsung.
Sehingga para kedua pasang calon dan capres dan juga cawapres ini.
Mereka bisa lebih paham lagi.
Dan tidak kaget ketika dalam menyampaikan apa yang ditanyakan.
Dan juga menjawab yang ditanyakan oleh panelis tersebut.
Dan juga dalam menyampaikan visi misinya nanti.
Karena menurut keterangan dari Komisioner KPU,
Yaitu Pram Ubaid Tantowi mengatakan bahwa.
Kemarin bahwa ada dua poin yang coba disampaikan oleh KPU dengan adanya sistem yang baru ini.
Yang pertama adalah untuk menepis adanya isu-isu yang beredar.
Karena dulu sempat ada beredar isu bahwa adanya tindakan ilegal dari salah seorang panelis.
Bisa dikatakan membocorkan pertanyaan.
Debat kepada salah satu pasangan capres juga cawapres.
Dan yang kedua adalah agar para kedua pasang capres tidak kaget ketika nanti diberikan pertanyaan.
Sehingga Anda katakan sebelumnya.
Mereka bisa menjawabnya dengan cara yang sangat lugas, cepat, dan sesuai.
Ataupun tepat sasaran sehingga tidak bertele-tele dalam menghabiskan waktu.
karena memang dibatasi hanya beberapa menit saja untuk menjelaskan
ataupun untuk menjawab pertanyaan pertanyaan tersebut
Yang menarik sekali memang di sini pada tahun ini 2019 ini.
Di mana KPU tampaknya cukup legowo untuk memberikan option-option kepada para pasangan.
Ataupun tim kemenangan dari kedua pasang capres dan cawapres ini.
Mulai dari terus menerus diadakan konsolidasi dan juga koordinasi mengenai debat akan seperti apa.
Nanti jalannya akan seperti apa, siapakah nanti panelis yang akan diundang.
Siapakah moderatornya, semuanya dirembukan. Tidak.
Tidak hanya dari saran dari KPU saja.
Namun juga mendengarkan saran dari kedua tim pemenangan dari pasangan capres cawapres ini.
Dan tidak hanya itu, bahkan tadi juga sempat akhirnya diputuskan oleh KPU bahwa.
KPU tidak akan memfasilitasi adanya sosialisasi visi misi dari kedua pasangan calon capres dan juga cawapres ini.
Karena tidak adanya kesepakatan antara kedua tim kemenangan.
Di mana dalam urusan sosialisasi visi dan misi ini.
Di mana tim kemenangan dari Jokowi dan juga Maruf mengatakan bahwa mereka inginnya.
Dalam pembacaan ataupun sosialisasi visi dan misi ini dibawakan oleh tim sukses.
Sedangkan oleh tim kemenangan dari Prabowo Sandi.
Mereka menginginkan dalam pembacaan sosialisasi dan visi misi dibawakan langsung oleh kedua pasangan capres dan cawapres.
Ini menjadi tidak titik temu di sana, akhirnya KPU memutuskan bahwa.
Tidak akan memfasilitasi adanya sosialisasi ini tersendiri dan semua bagaimana teknisnya sosialisasi ini akan diberikan.
Oleh tim kemenangan kepada masyarakat ataupun penduduk Indonesia diserahkan sepenuhnya kepada kedua pasang capres dan cawapres.
Waktunya, tempatnya, dan skemanya seperti apa, semuanya dibebaskan dan KPU tidak ikut campur dalam masalah tersebut.
Ya, ini terakhir terkait dengan dicoretnya dua nama panelis dari beberapa nama yang sudah disepakati.
Apakah ini memang ada alasan tertentu baik itu dari pihak paslon sendiri ataupun memang dari KPU secara otoriti mereka tidak memasukkan kedua nama ini?
Ya, dari 8 nama panelis yang sudah bisa dikatakan sudah dirilis, ternyata ada dua nama yang bisa dikatakan dicoret dari daftar panelis, yaitu ada Bima Jayanto dan juga ada Adnan Topan.
Dan dari dua nama ini memang tadi saya sempat menghubungi Arya Bima, yaitu bagian dari tim kemenangan Jokowi Ma'ruf.
Arya Bima mengatakan bahwa sempat bisa dikatakan tidak mempertanyakan ataupun tidak mensangsikan kredibilitas, keahlian, kemampuan ataupun kepintaran di Bambang Widjojanto selaku mantan dari Ketua KPK.
Terkait dengan urusan hukum dan juga korupsi untuk bertindak sebagai panelis pada debat pertama ini.
Namun yang dipertanyakan ataupun disaksikan oleh tim dari kemenangan Jokowi dan juga Ma'ruf ini sendiri adalah bahwa Bambang Wijayanto pernah menjadi bagian dari tim sukses Anies Sandi ketika bertarung pada Pilkada Gubernur lalu.
Ini yang menjadi pertimbangan dari kubu Jokowi dan Ma'ruf untuk bisa dikatakan meng-approve ataupun mengiyakan atau menyetujui Bambang Wijayanto menjadi salah satu panelis pada debat pertama.

Namun mereka mengatakan Arief tetap menekankan bahwa tidak mensaksikan kredibilitas, keahlian dan kemampuan Bambang Widjojanto harus dihadapkan dengan materi-materi mengenai hukum, HAM dan juga korupsi.
Dan karena saya balik lagi sebentar lagi bahwa memang KPU sangat toleransi, sangat bisa dikatakan berkomunikasi dan berkoordinasi dengan kedua pasangan, kedua tim kemenangan ini.
Bahwa ketika ada bisa dikatakan ada tuntutan agar Bambang Wijayanto tidak menjadi salah satu panelis.

Yaitu kubu dari Prabowo dan juga Sandi yang akhirnya meminta satu nama juga dicabut seperti itu.
Akhirnya Adnan Topanlah dipilih. Akhirnya nama Bambang Jayanto dan juga Adnan Topan dicoret dari daftar panelis pada debat pertama ini.
Baik, Ruli Kurniawan, terima kasih untuk laporan langsung Anda. Selamat bertugas kembali, Ruli.